Inilah kepadatan lalu lintas yang terjadi di ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Kilometer 56 di Karawang, Jawa Barat pada Minggu malam.
Kepadatan pada arus balik libur Natal dan Tahun Baru ini terjadi.
Akibat peningkatan jumlah kendaraan dari arah Cikampek menuju Jabodetabek.
Yang diduga karena banyaknya warga yang akan kembali ke ibu kota.
Setelah menikmati libur Natal dan Tahun Baru.
Selain itu, kepadatan lalu lintas di kilometer 56 ini dipicu oleh banyaknya kendaraan.
Yang keluar melalui pintu tol Karawang Timur yang mengakibatkan laju kendaraan tersendat.
Untuk mengurai kemacetan dengan antrean kendaraan mencapai sekitar 10 km tersebut.
Kepolisian dan Jasa Marga memberlakukan sistem satu arah atau kontraflow.
Satu lajur di jalur A.
Kontraflow diberlakukan mulai kilometer 62 hingga kilometer 45.
Masih pada Minggu malam, kepadatan lalu lintas di ruas jalan tol arah Jakarta.
Juga terpantau di pintu keluar.
Tol Cipularang, tepatnya di gerbang tol Kalihurip Utama.
Ribuan kendaraan memenuhi jalur tol Cipularang dan jalan di sekitar gardu pembayaran.
Untuk melanjutkan perjalanan memasuki jalur tol Cikampek arah Jakarta.
Peningkatan jumlah kendaraan ini terjadi seiring dengan berakhirnya masa libur Natal dan Tahun Baru yang jatuh pada Minggu.
Warga Jabodetabek yang menikmati momen libur Natal dan Tahun Baru di kampung halaman.
Atau di sejumlah tempat wisata harus kembali ke tempat asal untuk bersiap melakukan aktivitas pada Senin.
Dian Firmansyah, Karawang, Jawa Barat.
Sementara itu penumpang arus balik libur Natal dan Tahun Baru terpantau memenuhi Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang pada Minggu malam.
Tidak hanya di bandara, penumpang arus balik juga memenuhi stasiun Pasar Senen, Jakarta.
terminal satu bandara soekarno hatta tanggerang banten

Dipenuhi penumpang pesawat yang datang dari sejumlah daerah.
Pada Minggu malam.
Kebanyakan penumpang merupakan rombongan keluarga yang baru saja tiba dari sejumlah daerah destinasi wisata.
Mengingat mulai Senin warga sudah harus kembali bekerja dan bersekolah.
Dari Padang, Pak. Liburan sekalian pulang kampung.
Kenapa memilih kembali hari ini, Bu?
Karena besok udah aktif lagi bekerja, ya anak-anak juga udah mulai.
Oh, besok juga udah sekolah.
Ini dari Denpasar, Bali.
Sempat kita di Timor Leste.
Tapi sekarang mau ketemu keluarga di Jakarta.
Masih cuti.
Sampai tanggal 7.
Berdasarkan data dari pengelola Bandara Soekarno-Hatta,
Pergerakan penumpang pada Minggu mencapai 108.055 orang.
Yang 59.676 orang di antaranya penumpang yang tiba di Bandara Soekarno-Hatta.
Kebanyakan dari mereka adalah penumpang yang datang dari lima kota besar di Indonesia.
Yakni Denpasar, Kuala Namu, Makassar, Yogyakarta,
Pengelola Bandara Soekarno-Hatta memprediksi.
Puncak arus balik libur Nataru akan terjadi pada Senin 2 Januari.
Dengan jumlah penumpang yang datang sekitar 145 ribu orang.
Penumpang yang datang dari sejumlah daerah.
Juga memenuhi stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat pada Minggu malam.
Dan tahun baru telah usai.
Selain itu, stasiun Pasar Senen disesaki.
Calon penumpang yang sedang menunggu kereta yang terlambat.
Untuk menuju ke Semarang, Jawa Tengah.
Keterlambatan terjadi karena banjir yang melanda wilayah Semarang.
Banjir menyebabkan kereta yang menuju Jakarta tertahan.
Atau melintas dengan pembatasan kecepatan untuk keamanan perjalanan.
Bagi calon penumpang yang membatalkan perjalanan.
Sementara itu yang memutuskan menunggu.
Mendapat layanan minuman dan makanan dari pihak KAI.
Untuk hari ini pada 1 Januari 2020.
Memang terdapat sejumlah KA yang mengalami keterlambatan pemberangkatan.
Baik itu dari Stasiun Gambir ataupun juga Stasiun Pasar Senen.
Adapun keterlambatan tersebut merupakan dampak dari kondisi terjadinya banjir.
Di sejumlah titik di wilayah Semarang.
Untuk mengakomodasi calon penumpang yang jadwal keberangkatannya tertunda,
PT KAI juga melakukan penyesuaian pola operasi.
Kereta api. Tim
Liputan, CNN Indonesia.